Kampanye akbar pemilu 2019 sudah dimulai sejak kemarin.
Bawaslu menemukan pelanggaran dalam kampanye kedua paslon.
Kami lansir dari laman Detikcom.
Anggota Bawaslu Fritz Edward Siregar tidak merinci memang pelanggaran yang dilakukan kedua kubu.
Tapi disebutkan salah satu pelanggaran yang jamak yaitu pelibatan anak dalam kampanye.
Dan saat ini kita sudah terhubung dengan anggota Bawaslu Fritz Edward Siregar.
Melalui telepon. Selamat malam, Bang Frits.
Selamat malam, Mbak Putri.
Bang, jadi apa saja temuan yang sudah dilaporkan oleh teman-teman Bawaslu di daerah, Bang?
Baik, terima kasih, Mbak.
Kan kemarin saja adalah hari pertama untuk rapat umum.
Dan kita Bawaslu telah melakukan pengawasan.
Sejak pagi kita sudah berada di lokasi di mana rapat umum itu dilakukan.
Dari hasil pengamatan kami ada beberapa pelanggaran yang masih terjadi.
Satu tadi sudah Mbak Putri sampaikan.
Adanya masih ada pelibatan anak anak di dalam kampanye.
Sebagaimana sudah kita sepakati dan juga dalam komitmen bersama.
Antara paslon 01 dan 02 adalah untuk tidak melibatkan anak.
Kemudian kedua, kami juga melihat masih adanya penggunaan fasilitas negara.
Masih ada mobil yang berplat merah yang hadir.
Ataupun bus yang berplat merah yang hadir.
Kami juga bisa melihat bagaimana misalnya ada alat peraga yang seharusnya tidak ada.
Itu juga ada pada di sekitar lokasi rapat umum terbuka.
Kemudian ada juga misalnya ada perusakan taman.
Yang daerah-daerah yang sekitar di mana lokasi itu.
Taman-taman itu dirusak atau diinjak oleh para peserta yang hadir.
Ada juga memang ada pelanggaran lalu lintas yang terjadi.
Masih adanya konvoy.
Padahal kita tahu bahwa perpol itu tidak boleh dilakukan.
Terhadap selama proses kampanye ini berlangsung.
Bang Frits, apa yang kemudian dilakukan ketika teman-teman menemukan ada kejanggalan itu?
Ada pemberitahuan kepada tim ses, penindakan, dicatat dulu nanti kemudian diinfokan belakangan atau seperti apa sih?
Jadi misalnya ada, itu tergantung kepada jenis pelanggannya.
Misalnya ada sebuah paslon yang dalam salah satu peserta kampanye.
Dia tidak membawa bendera parpol, tapi dia membawa bendera lainnya misalnya.
Kemudian habis itu diedukasi oleh pengawas pemilu kita.
Bertemu dengan pelaksana kampanye untuk segera bendera tersebut tidak dipasang.
Atau misalnya pada saat ada yang penggunaan fasilitas negara.
Maka itu akan didatangi oleh Bawaslu kita.
Diminta untuk segera tidak diparkir ataupun tidak dipergunakan.
Jadi ada dua mekanisme yang dilakukan.
Yaitu pada saat pelaksanaan meminta hal itu untuk tidak dilakukan.
Atau minta untuk segera dicopot.
Atau juga melakukan hasil pengawasan dalam sebuah form.
Yang kemudian nanti akan dikaji oleh pengawas kita.
Apakah memang ini ada terpenuhi unsur pelanggaran administrasinya.
Atau unsur pelanggaran pidananya.
Oke, tapi diinfokan yang lebih awal kepada panitia lokal berarti ya.
Bang Frits, saya mau konfirmasi.
Ini dari dua kubu ya, sama-sama melakukan pelanggaran yang tadi disebutkan?
Benar? Ya, berarti 20.
Oke, dari dua kubu.
Bang Frits, terima kasih banyak.
Sudah.
Sudah memberikan informasi terkini kepada kami.
Selamat malam, Bang Frits Edward Siregar.
Prabowo Subianto menilai hasil lembaga survei banyak yang berbohong.
Sandiaga menjelaskan penilaian Prabowo itu berdasarkan perbedaan hasil survei internal.
Dengan lembaga survei luar.
Sementara para penggawa lembaga survei melihat
Pernyataan Prabowo itu dilandasi oleh pengalaman Prabowo yang pernah menjadi korban lembaga survei.
Calon Presiden nomor 02 Prabowo Subianto menilai lembaga survei saat ini banyak bohong dan bekerja sesuai pesanan.
Prabowo pun menilai apa yang dilakukan lembaga-lembaga survei itu kuno.
Pernyataan itu disampaikan saat hari pertama kampanye terbuka di lapangan Karebosi Makassar, Sulawesi Selatan, Minggu 24 Maret.
2019. Para rakyat Indonesia di mana-mana saya keliling sudah capek dengan pencitraan, dengan lembaga-lembaga survei yang akal-akalan, yang banyak bohong, ya kan? Sesuai pesanan.
Habis itu udah dibayar oleh kelompok ini, dia ke kelompok yang satu lagi, minta bayaran lagi.
Ini sudah kuno. Saya kasih nasihat ya ke adik-adik yang di lembaga survei itu, kuno kerjaanmu.
Lama-lama kau nggak punya pekerjaan loh.
Cawapres Sandiaga Uno kemudian menjelaskan maksud perkataan Prabowo yang menuding hasil lembaga survei yang banyak berbohong.
Seperti dikutip detik.com, menurut Sandi, penilaian Prabowo berdasarkan perbedaan hasil survei internal.
Paslon 02 dengan lembaga survei luar.
Menanggapi pernyataan Prabowo, pendiri LSI Denny JA Denny Januar Ali menilai
Pernyataan itu dilandasi oleh pengalaman Prabowo yang pernah menjadi korban lembaga survei di Pilpres 2014 lalu.
Sementara itu, Direktur Riset Populi Center Usep S. Ahyar mengatakan lembaga survei melakukan pekerjaan sesuai dengan metodologi ilmiah.
Dan hasilnya pun dapat diuji.
Jika keberatan, Usep menyarankan untuk melaporkannya ke Dewan.
Etik. Sejumlah
Lembaga survei merilis hasil elektabilitas Capres dan Cawapres jelang pemungutan suara Pilpres 17 April mendatang.
Hasil survei menunjukkan paslon Joko Widodo Maruf Amin unggul dari Prabowo Subianto Sandiaga dengan angka elektabilitas yang variatif.
Kredibilitas lembaga survei menjadi buah bibir sepekan terakhir.
Mulai dari hasilnya, metodologi, afiliasi dipertanyakan.
Diduga juga mempengaruhi hasil survei yang dipublikasikan.
Dua kubu capres ikut bereaksi.
Menjawab keraguan kredibilitas lembaga survei.
Kita bahas malam ini bersama dengan para narasumber.
Ada Kang Maman Imanul Haq, Direktur Relawan TKN Jokowi Maruf.
Kang Maman, selamat malam.
selamat malam assalamualaikum
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ada Bang Handi Riza Idris, jubir BPN Prabowo Sandi.
Bang Andi, terima kasih.
Selamat datang di sini.
Dan juga ada Bang Andi Syafrani, Ketua Bidang Hukum Persepi Perhimpunan Survei Opini Publik Indonesia.
Bang Andi, terima kasih.
Sudah hadir di sini.
Bang Andi, saya langsung melempar ke Bang Andi aja deh.
Tadi dikatakan sudah kuno cara caranya ambil duit dari sini, dari kelompok ini.
Memenangkan kelompok ini kemudian ambil duit dari kelompok lain, memenangkan kelompok lain.
Itu seperti yang disampaikan oleh Pak Prabowo Subianto.
Gini, memang biasanya kalau kita sebut klien atau kandidat.
Mereka memang biasa hanya ingin mendengar sesuatu yang baik saja versinya.
Kalau misalnya hasilnya itu adalah sesuatu yang angkanya sesuai dengan keinginannya.

Dia akan bereaksi positif.
Kalau misalnya kita paparkan hasil surveinya itu katakanlah belum sesuai dengan keinginannya.
Memang dalam pengalaman kita di lapangan biasanya adalah yang mulai mereka mempertanyakan.
Ini kenapa begini, kenapa begini, seterusnya gitu. Nah.
Yang paling penting adalah saya kira lembaga survei itu tetap komitmen pada angka yang memang mereka temukan dari fakta lapangan.
Nah, yang perlu saya ingin tegaskan di sini adalah.
Kalau tadi tema kita tentang validitas lembaga survei.
Saya kira yang dimaksud dengan validitas lembaga survei di sini kan.
Kalau secara hukum misalnya, apakah lembaga surveinya ini abal-abal misalnya.
Bukan apa bentuk badan hukumnya, ada kantor atau tidak.
Tapi mungkin di sini temanya lebih kepada validitas survei.
Nah, kalau bicara soal validitas survei, maka kita akan bicara soal sesuatu yang lebih teknikal ilmiah.
Karena secara ilmiah itu bukan hanya validity yang harus dicek, tapi juga ada reliability. Reliability. Ya,
Jadi ada dua hal ya kan.
Dan sejauh ini misalnya secara validitas ukurannya kan jelas.
Validitas itu kan ada alat ukur yang dipakai untuk mengukur objek tertentu.
Nah, dalam hal ini yang kita ukur adalah opini publik dalam bentuk persepsi.
Di mana opini publik itu adalah sesuatu yang dinamis.
Tidak stagnan terutama dalam konteks politik begitu, kecuali dalam hal-hal yang sifatnya memang kayak normatif.
Tapi kalau di konteks politik banyak aspek yang menjadi independent variable di dalam penelitian itu yang mempengaruhi sikap, kemudian memunculkan opini.
Nah, ada dua hal di sini.
Pertama metodenya yang harus dicek ya kan.
Karena ini ada rangkaian, kita harus ingat ini adalah survei.
Survei bagian dari penelitian kuantitatif, ya kan.
Itu ada langkah langkah dan seterusnya.
Kemudian yang kedua, ini juga harus dicek bagian dari alat ukurnya sendiri, yaitu kuesioner.
Nah, kuesioner itu nggak sembarangan dibikin.
Kuesioner kita ini, saya kira sekarang semua hampir paten lembaga.
Lembaga survei itu hampir semua menggunakan wording yang sama gitu.
Dan wording ini harus diingat bukan hanya dipakai di Indonesia, tapi juga dipakai di hampir seluruh dunia.
Jadi sesuatu yang ini sudah berlaku di banyak tempat.
Selanjutnya saya ingin sampaikan adalah bahwa untuk di Persepi khususnya, ya kita ada beberapa instrumen yang kita pakai untuk menjaga lembaga survei ini.
Yang pertama adalah ada fakta integritas.
Jadi sebelum para anggota itu menjadi anggota Persepi.
Mereka menandatangani fakta integritas.
Yang di dalamnya adalah mereka harus tunduk pada kode etik.
Nah, yang kedua, kode etik yang kita pakai ini mengacunya bukan hanya untuk lokal, tapi kita mengadopsi kode etik dari Wapor.
Di situ yang terakhir saya lihat edisinya edisi Desember 2011 dan ada 31 paragraf yang termuat di dalam kode etik itu.
Nah, ini yang ketiga, kita juga meminta kepada seluruh lembaga survei itu memiliki statistician.
Jadi bukan hanya para peneliti yang mengerti tentang politik, tapi juga harus ada ahli statistik di lembaga itu.
Yang mereka ini membantu para peneliti dan menjadi bagian peneliti juga untuk menguji.
Apa yang disampaikan sebenarnya itu adalah sesuatu yang sifatnya paling gampang.
Karena kan itu bicara soal frekuensi aja.
Yang bisa diterima oleh publik kurang lebih.
Di balik itu, nah.
Kita punya data-data yang jauh lebih banyak gitu loh.
Jadi diuji antara satu variabel ke variabel yang lain.
Dan yang saya ingin sampaikan lagi terakhir adalah tentang kehandalan tadi.
Ingat, ini instrumen sudah dipakai untuk pilkada yang jumlahnya sudah ribuan.
Bukan baru kali ini dipakai. Gitu.
Jadi sampelnya sudah banyak sekali hasil ini.
Kenapa ribuan ini tidak selama ini baik-baik aja instrumen itu?
Gitu ya. Valid dan bisa dipakai.
Memang ada katakan misalnya kasus kasus tertentu.
Tadi disebut misalnya lembaga survei yang mungkin hasilnya berbeda.
Nah, ini yang memang perlu kita lakukan pengujian.
Oke, perlu dilakukan pengujian.
Termasuk di sini Bang Andi di sini BPN Prabowo Sandi sejak awal sudah tidak mempercayai lembaga survei yang berada di luaran ya, BPN ya.
Sudah. Dan kemudian ada lembaga survei internal sendiri.
Tapi juga hasilnya tidak pernah dipublikasikan.
Jadi tanggapan Anda atas ini?
Jadi kami memang kami punya hasil survei sendiri ya.
Karena itu untuk kebutuhan internal ya, konsumsi internal.
Jadi itu tidak pernah kami publikasikan. Ya.
Nah, memang hasilnya dari beberapa kali survei yang dilakukan oleh lembaga lembaga eksternal tadi.
Memang ada sedikit agak perbedaan yang cukup signifikan antara suara kami ya di 02 dengan di 01.
Tapi bagi kami itu tidak ada persoalan sebenarnya.
Karena survei ini kan ibaratnya hanya sebagai apa namanya, sebagai indikator awal lah ya tentang proses sebuah pilpres gitu ya.
Jadi ini tidak mempengaruhi kami ya.
Karena kami juga punya survei sendiri yang mungkin bagi kami itu bisa lebih menunjukkan hasil yang sesungguhnya.
Saya tertarik tadi apa yang dikatakan Mas Andi tadi.
Jadi memang karena survei ini kan sebuah proses ilmiah ya, yang harus bisa dipertanggungjawabkan juga secara ilmiah.
Mulai dari pengumpulan data, pengujian metodologi, pengujian hasil, sehingga lahirlah apa yang disebut dengan validitas dan kredibilitas lembaga survei ketika dia menyampaikan ke publik hasil surveinya tersebut ya.
Tapi kan juga tidak tertutup kemungkinan ada celah yang tidak bisa ditangkap atau bisa dilihat oleh lembaga survei sehingga itu memungkinkan hasilnya berbeda dengan hasil akhir gitu.
Empat pilkada terakhir ya, kita bisa kasih contoh misalkan pilkada Jakarta, pilkada Jawa Barat, pilkada Sumatera Utara, dan pilkada Jawa Tengah.
Itu kan menunjukkan hasil yang berbeda ya, prediksi awal yang disampaikan oleh lembaga survei dengan hasil akhirnya.
Itu kan menunjukkan perbedaan yang cukup signifikan.
Jadi kami dengan melihat hal itu, kami tidak menyalahkan lembaga survei, tapi tentu ada hal-hal yang saya sepakat tadi yang harus menjadi code of conduct yang harus bisa diperhatikan oleh lembaga survei.
Konsistensi penting ya, karena ini menyangkut bagaimana hasil sebuah survei itu diutarakan kepada publik.
Dan yang tidak kalah pentingnya adalah pertanggungjawaban kepada publik, siapa yang membiayai lembaga survei tersebut, siapa sponsornya, siapa donornya.
Harusnya itu juga menjadi salah satu hal yang dituntut.
jadi disclose sejak awal
Betul, sehingga kita tahu mereka bekerja untuk siapa.
Yang kedua, di akhir nanti harus juga ada semacam apa namanya audit, mungkin sudah ada ya Bang Andi, ya, mungkin bisa jelaskan nanti.
Tapi menurut saya audit juga harus dilakukan oleh lembaga lembaga yang mungkin sudah independen.
Tapi juga bisa jadi juga nanti pemerintah yang mengambil alih karena ini dampaknya juga terkait dengan orang banyak ya, dengan masyarakat luas gitu.
Sehingga nanti bisa dijadikan sebagai ukuran apakah lembaga survei tadi itu konsisten atau tidak.
Secara metodologi mungkin bisa dipertanggungjawabkan tadi yang saya katakan.
Tapi ada hal hal lain yang mungkin tidak tercapture oleh lembaga survei sehingga ketika menampilkan hasilnya itu berbeda dengan hasil akhirnya gitu.
Sebenarnya seberapa penting sih angka-angka ini untuk TKN? Karena kan kalau misalnya semua angka kan posisinya di atas oleh BPS.
Seberapa penting angka-angka ini sebenarnya?
Ya, yang pertama TKN sangat menghormati ya lembaga survei.
Baik itu integritasnya, profesionalitas, dan juga independensinya. Itu yang poin pertama.
Hasil apa pun dari lembaga-lembaga survei itu dijadikan oleh kami sebagai acuan.
Misalnya ketika Litbang Kompas mengeluarkan hasil surveinya, kami melihat bahwa.
Kompas itu dekat secara psikologis, tetapi sebenarnya secara angka tetap jauh.
Kami rata-ratakan ternyata 01 masih 55,2 melawan 32.
Nah, ini jadi acuan bagi TKN untuk terus melakukan soliditas tim, terutama tim koalisi.
Dan juga relawan serta masyarakat. Kita pun menyerahkan ke publik sebenarnya.
Ke publik, misalnya soal anggapan siapa yang membiayai dan lain sebagainya.
Yang pasti sama dengan BPN, TKN punya juga survei internal yang kami pakai untuk misalnya di Jawa Barat.
Battleground kami dari awal udah 10 kota kabupaten, lalu kita lihat bagaimana perkembangannya.
Lalu siapa yang diturunkannya, organ mana, partai mana, dan itu menjadi sangat penting bagi kami.
Sekali lagi kami sangat menghormati lembaga survei, kami tidak pernah menyalahkan lembaga survei.
Apa pun hasilnya, bagi kami adalah masukan yang sangat penting untuk bagaimana kami menguatkan kembali kemenangan 01 ini.
Secara psikologis kalau tadi Bang Sandi sudah mengatakan kalau misalnya angkanya rendah,
Itu mengecilkan teman-teman yang di lapangan, mengecilkan kerja keras, tapi apakah kemudian dampak angka-angka itu sama diterima oleh TKN?
Kemudian BPN. Dan tadi Mas Andika juga mengatakan politiknya tuh sangat-sangat dinamis di lapangan.
Mungkin itu yang saya dengar itu juga yang terjadi di Jawa Barat ketika angkanya rendah kemudian door to door.
Apakah itu yang mungkin juga terjadi sekarang? Nanti setelah jeda kita bahas itu ya. Tetap di CNN Indonesia Prime News. Karena angka
Angka survei mungkin bagi mereka yang berada di dalam lembaga survei itu angka, tapi bagaimanapun itu ada persepsi di dalamnya.
Dan itu juga mungkin diamini oleh kedua kubu BPN atau TKN.
Sebenarnya kalau misalnya angkanya akhir-akhir ini, kalau misalnya angka dari lembaga survei yang sudah kita lihat angkanya memang lebih rendah.
Apa sih sebenarnya dampaknya, apa kemudian yang dievaluasi dari situ?
Ya, jadi kami, Mbak, kami selalu menggunakan ada tiga indikator yang kami gunakan untuk melihat.
Bagaimana proses pilpres ini ya. Yang pertama itu adalah tren ya.
Tren atau itu terlihat walaupun misalkan dalam semua lembaga survei mengatakan 02 masih jauh ketinggalan dibandingkan 01.
Tapi trennya meningkat ya. Jadi artinya bagi kami itu menunjukkan ada progres ya, ada progres.
Nah, itu terjawab ya dengan antusiasme publik kepada kedua kandidat kami.
Bisa kita lihat ya, ketika Pak Sandi atau Pak Prabowo ke lapangan, itu histeria publik itu kan luar biasa.
Biasa sekali. Nah, itu juga menjadi pertanyaan bagi kami, itu tidak tergambar oleh hasil-hasil survei.
Oke, angka-angka itu.
Histeria publik itu nggak tergambar ya. Kan kita nggak bisa nafikan, itu kan terlihat kan semua media menyampaikan ya.
Nah, itu yang pertama kali. Yang kedua itu adalah sentimen publik.
Jadi ketika ada satu hal yang dilakukan oleh masing masing paslon, itu sentimennya gimana?
Contoh misalkan ya, ketika dulu Pak Prabowo, sorry, ketika dulu ownernya Bukalapak Zaki mengatakan mempermasalahkan dana riset.
Yang kemudian dia berharap pemimpin baru akan memperbaiki itu langsung rame kan.
Sehingga kemudian sentimen publik ya menunjukkan dengan cara apa?
Ketika uninstall Bukalapak dinyatakan atau dipublikasikan, kemudian dibalas oleh publik dengan uninstall Jokowi misalkan gitu ya.
Itu menunjukkan ada sentimen publik yang negatif gitu. Nah, itu yang kami lihat.
Dan yang ketiga itulah momentum. Nah, ini yang kita belum, ini yang kita sedang mencari momentum-momentum terbaik dalam 2 atau 3 pekan ke depan ini.
Untuk menjadikan ada semacam apa ya, semacam event yang akan membuat publik itu yakin dengan pilihannya gitu.
Artinya angka angka ini sama sekali tidak menjadi pertimbangan, hanya angka internal.
Tetap menjadi pertimbangan, artinya kan kita tidak bisa nafikan juga, kami apresiasi juga ya dengan apa yang sudah disampaikan oleh lembaga lembaga survei ini.
Tapi kan tentu tidak bisa menjadi acuan bagi kami.
Yang dilakukan oleh Pak Prabowo dan Bang Sandi itu kan memberikan semacam ketenangan kepada masyarakat, kepada pendukung.
Bahwasanya kita tidak bisa mengambil sepenuhnya angka angka ini.
Karena kita juga punya angka sendiri yang harusnya itu bisa lebih kita percaya gitu.
Nah, ditambah lagi tadi ya histeria histeria publik terhadap keberadaan Pak Prabowo dan Bang Sandi ini.
Ya, ini menjadikan kita semakin yakin bahwasanya angka-angka yang kami miliki itu berbanding lurus dengan apa yang ditampilkan oleh publik tadi.
Oke, menarik sekali. Tapi bagaimanapun memang ada persepsi di sini kemudian yang dimunculkan dari angka-angka.
Karena ini memang jelas bukan sekedar angka kan, Mas Andi?
Ya kan ini angka yang diambil dari kumulasi pendapat ketika wawancara, kan gitu posisinya.
Tadi saya ingatkan ini objeknya adalah opini. Opini itu sesuatu yang sangat volatile.
Jadi bisa berubah begitu ya, tergantung berbagai macam informasi yang diserap, apalagi ini bicara soal politik.
Nah, kemudian survei meng capture itu, makanya selalu survei itu kan biasanya harus dilakukan dari periode ke periode.
Jadi tidak bisa hanya sekali survei gitu ya. Kenapa? Karena kita ingin menangkap perubahannya seperti apa.
nah dari situlah baru bisa dibilang
Baru bisa diambil ya berbagai macam apa namanya evaluasi kah atau rekomendasi kah.
Tentu itu terserah dari stakeholder yang bersangkutan.
Buat lembaga survei adalah kita hanya menyampaikan informasinya begitu, dari apa yang kita temukan kita sampaikan.
Nah, secara ilmiah saat ini setidaknya di Indonesia kita belum menemukan apakah ada pengaruh bandwagon effect atau ada underdog effect terkait dengan hasil survei.
Setidaknya dari sejak 2004 gitu ya.
Hingga sekarang kami belum menemukan bahwa ada pengaruh itu.
Ada bandwagon itu artinya gara-gara hasil survei yang tinggi kemudian orang semua mau memilih si A.
Nah, itu disebut dengan bandwagon effect misalnya, atau underdog effect yang dikhawatirkan oleh Pak Prabowo tadi atau Sandi misalnya.
Ini gara gara survei menyampaikan kami ini kalah, akhirnya masyarakat nggak mau memilih.
Nah, ini setahu kita secara ilmiah itu belum terbukti, setidaknya di Indonesia.
Justru reaksinya berbeda, misalnya seperti yang di Jawa Barat, apa yang terjadi pada saat itu?
Mungkin sudah ada, tentu sudah ada datanya, sudah ada informasinya.
Perbedaan yang cukup signifikan dari survei terakhir Dari beberapa.
Dari beberapa contoh tadi kan secara umum kesimpulannya tetap sama, yang menang si A.
Yang dipersoalkan itu kan adalah angka pada saat survei untuk beberapa kandidat yang lain gitu kan, itu berbeda.
Nah, saya ingin menegaskan bahwa kalau di survei itu masih ada satu variable pertanyaan, yaitu undecided voters.
Ada pertanyaan, ada orang ke kelompok responden yang belum menyatakan.
Pendapatnya gitu loh kira-kira.
Nah, kelompok inilah yang perlu diidentifikasi.
Kalau jumlahnya tinggi gitu ya menjelang hari pemungutan, kita tentu sulit untuk bisa mengidentifikasi.
Tapi kalau jumlahnya semakin sedikit, ya itu bisa membuat prediksi gitu.
Sekali lagi ini prediksi loh ya.
Bukan hasil yang presisi, maksudnya yang sama nanti dengan hasil aktual, itu beda.
Jadi saya kira kalau bicara soal gap tadi.
Itu harus ditelaah lebih dalam lagi per unit surveinya, ya kan, per periode waktunya untuk melihat undecided voternya setinggi apa.
Kemudian itu bisa dibaca, oh larinya ke sini dan seterusnya.
Jadi ada cara ilmiahnya.
Kira itu menjelaskan itu.
Ada cara ilmiah ya, tapi persepsi kemudian yang ditangkap oleh teman-teman TKN atas angka-angka ini apa?
Oh aman, ini semua beres, kita semua baik-baik saja, atau bagaimana sebenarnya, Kang?
Kita melihat yang pertama ya, kalau ngomong tren.
Kita melihat bahwa trennya memang flat ya, tidak banyak berubah.
Apa namanya, selisihnya kita lihat misalnya kalau kita lihat semua survei.
Itu yang pertama.
Yang kedua, kita mencapai kondisi maksimum dengan waktu tinggal 25 hari.
Ini agak sulit mencari momentum apa pun, tinggal kita mempertahankannya.
nah makanya yang caling menentukan itu
Yang saling menentukan hari ini adalah pertama pemilih mengambang dan kedua pemilih yang belum menentukan.
Ini yang disebut oleh kami sebagai menebak keimanan milenial.
Apa sih yang mereka nanti.
Yang imannya bisa berubah kapan pun itu.
Dalam bahasa pesantren itu imannya yazidu wa yanqus. Yazid wa yanqus. Iya.
Jadi kadang-kadang naik, kadang-kadang turun.
Dan mereka tidak melihat naik turunnya itu dengan sesuatu yang bisa diprediksi.
Kadang-kadang hanya karena lihat teman-temannya, ih asik nih.
Misalnya ketika debat ketiga misalnya.
Kita betul-betul itu apa namanya.
Dilihat bahwa wah, Kiai Ma'ruf kayaknya tidak bisa berdebat.
Bicaranya dibandingkan ketika debat pertama.
Tapi di luar dugaan, Kiai Ma'ruf dalam tanda kutip mengecewakan orang yang dianggap.
Ah, tidak akan bisa apa-apa, ternyata lancar.
Futuristik berpikirnya, visioner.
Ngomongnya di luar dugaan.
Tiba-tiba, oke Pak, Kiai Ma'ruf keren.
Nah, itu yang membuat kita makin optimis.
Bahwa sesungguhnya pasangan 01 ini adalah pasangan yang sangat serasi.
Di mana Jokowi dengan Kiai Ma'ruf itu satu visi.
Dua-duanya saling melengkapi.
Dan ini yang akan meyakinkan dua orang tadi, dua kelompok tadi.
Yaitu pemilih pengambang dan orang yang belum menentukan itu akan memilih 01.
Sehingga bagi kami, kami tidak pernah menuduh bahwa survei itu tidak valid dan sebagainya.
Kami memakai seluruh survei itu untuk menjadi bahan kami di mana daerah mana kami bergerak dan sebagainya.
Tapi kan bagaimanapun momentum yang bisa diingat itu momentum yang ini.
Berarti sama-sama juga cari-cari momentum ini ya berdua ya.
Masih gali-gali terus.
Makanya tetap menurut saya di kampanye-kampanye terbuka ini.
Ada tiga poin yang akan selalu kami bawa.
Pertama adalah mengajak seluruh masyarakat berpartisipasi menggunakan hak konstitusinya tanggal 17.
Jokowi misalnya di 2014 menang di Kaltim.
Di Indramayu sebagai satu di antara empat kabupaten yang menang 2014 Jokowi.
Ternyata masih banyak orang yang ketika itu nggak berangkat.
Nah, maka mempertebal orang untuk datang ke TPS adalah bagian dari mempertebal kemenangan.
Nah, yang kedua tentu bagaimana caranya memilih Jokowi Ma'ruf.
Dan yang ketiga, dan ini menjadi tugas kita bersama.
Adalah mengawal suara.
Tidak boleh ada intimidasi, tidak boleh ada manipulasi.
Termasuk upaya-upaya orang yang ingin mengganggu KPU lewat hackers dan lain sebagainya.
Ini tanggung jawab kita bersama menjaga atau mengawal demokrasi ini menurut saya.
Oke, dan bagaimanapun angka survei-survei nanti lembaga-lembaga survei akan terus mengeluarkan angkanya.
Hingga dalam waktu biasanya 2-3 hari sebelum memasuki masa tenang kan?
Biasanya itu akan dikeluarkan ya?
Iya, kan survei butuh waktu, apalagi secara nasional ya untuk data collecting.
Nah, biasanya itu paling tidak 2 minggu lah mereka butuh waktu.
Nah, katakan misalnya untuk memahami pergerakan suara itu di akhir-akhir.
Maka awal April kalau memang mau dilakukan survei gitu ya.
Itu adalah waktu yang pas untuk memulai survei terakhir gitu menjelang Ya. survei terakhir. April.
Survei terakhir, seberapa mengkhawatirkan sebenarnya bagi bapak-bapak sekalian?
Jadi Mbak, tadi sebelumnya saya juga ingin sampaikan.
Jadi survei terakhir Litbang Kompas itu bagi kami cukup memberikan gambaran yang utuh gitu ya.
Walaupun selisih suaranya masih jauh ya.
Kompas itu kan melakukan survei dari Oktober sampai Maret ya.
Oktober 2018 sampai Maret 2019.
Nah, itu kan Dua kali survei. dua kali survei.
Bukan rentang ya, beda, itu beda.
Tapi menunjukkan ada perbedaan yang cukup signifikan di situ. Artinya apa?

Nah, itu yang saya maksud tadi ada tren.
Walaupun selisihnya masih relatif jauh ya, tapi itu ada tren peningkatan yang positif.
Nah, oleh sebab itu faktor undecided voter juga menjadi suatu hal yang kami perhatikan ya.
Nah, biasanya nih, ini bukan, tapi nanti bisa kita minta klarifikasi kepada lembaga survei.
Biasanya undecided voter itu cenderung punya kecenderungan untuk memilih.
Pasangan baru ya ketimbang petahana misalkan seperti itu ya.
Nah, ini yang kami potensi yang kami anggap ini sebagai sebuah potensi besar yang akan bisa menambah suara kami nantinya di ini.
Sementara untuk yang survei, kami sepakat di April itu menjadi salah satu momentum yang paling tepat untuk mengevaluasi kerja kerja pemilu, kampanye segala macam selama ini ya.
Sehingga dari situlah kita bisa membuat satu prediksi nanti apa yang akan kita lakukan dalam beberapa waktu ke depan.
Menjelang hari pemilihan atau minggu tenang sampai tanggal 14 April nantinya.
Seberapa besar concern dari BPN dan TKN atas hasil survei yang terakhir, kemudian setelah masa kampanye terbuka ini nanti ya setelah jeda di CNN Indonesia Prime News.
Kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kita bicara soal survei, tapi nggak ramai kalau kita nggak lihat hasil survei hari ini yang dirilis oleh Charta Politika dan juga Vox Populi.
Kita lihat dulu ditampilkan di belakang ini dia, Kang Maman, Bang Adi, elektabilitas Jokowi Maruf dan Prabowo Sandiaga.
Ya, ini yang berikutnya Vox Populi Research Center 54,1, 33,6, 12,3. Kurang lebih begitu ya.
Jadi tidak jauh angkanya dari tidak jauh angkanya dari yang sudah selama ini diketahui.
Tapi sebenarnya kita sudah memasuki nafas-nafas terakhir, putaran-putaran terakhir ini Bang Andi.
Seberapa penting sebenarnya hasil hasil ini untuk nanti?
Jadi karena kami punya komparasi dengan hasil survei internal kami.
Sebenarnya kami tidak terlalu khawatir ya dengan hasil survei survei ini.
Karena dari awal juga kita sudah menunjuk, apa namanya, meyakini bahwasanya pasti akan ada perbedaan ya dengan lembaga yang sudah dirilis ini gitu.
Nah, oleh sebab itu kami concern saja dengan sisa waktu ini ya, kampanye ya, dan juga memberikan meyakinkan kepada publik.
Seperti Litbang Kompas itu menurut saya cukup bagus alasannya kenapa suara Prabowo meningkat, karena Prabowo bisa menjawab keresahan masyarakat.
Ya, permasalahan-permasalahan yang ada di bawah itu ditangkap oleh Prabowo Sandi.
Dan dengan statement-statement itu bisa menenangkan dan memberikan harapan bahwasanya mereka akan bisa lebih baik di bawah kepemimpinan yang baru.
Jadi bagi kami ini tetap tentu menjadi acuan, tetapi tidak satu-satunya atau kita tidak terlalu banyak terpengaruh dengan hasil survei yang ada itu.
Oke, jadi kalau misalnya tadi dikatakan Bang Sandi itu menurunkan semangat tim atau itu juga tidak seberapa sebenarnya berarti ya? Ya.
Ya pasti ada lah ya, pasti ada.
Pasti ada yang terpengaruh ya.
pasti ada yang terpengaruh ya
Tapi karena kita ada proses koordinasi yang dilakukan setiap saat dan selalu kita sampaikan hasil hasil survei internal yang kita miliki.
Jadi teman-teman juga bisa membandingkan gitu ya, bisa mengetahui bahwasanya kita masih dalam posisi on the track ya, yang aman.
Nah, sehingga kita tidak terlalu banyak terpengaruh.
Ya, sama sih sebenarnya ya. Kalau TKN dari awal memang bekerja berdasarkan sistem.
Sudah ada angka-angka itu percaya diri lah ya berarti ya?
Nah, dari awal kita udah percaya diri bahwa kita berangkat lewat sistem.
Sehingga ketika survei-survei itu masuk, justru kita lihat berbagai survei kan ada misalnya kecenderungan pemilih kota, pemilih desa, lalu juga kecenderungan usia berapa dan lain sebagainya.
Misalnya kita mengacu kepada surveinya Roy Morgan misalnya, kita melihat bahwa seluruh variable yang ada dalam survei itu dimenangkan oleh Jokowi Kiai Maruf Amin.
Nah, yang mungkin ini masukan aja.

Dua hal yang justru menjadi diskusi secara keseluruhan.
Pertama, keterbukaan soal pendanaan lembaga survei.
Menurut saya apa yang dilakukan Polmark itu udah menarik.
Polmark dari awal sudah declare bahwa dia dibiayai oleh PAN.
Ke depan menurut saya semua lembaga lebih baik itu.
Yang kedua, ini Mas aja.
jadi sudah tidak ada saling tunjuk ya
Nggak ada saling tunjuk. Dan soal nanti yang menang siapa, soal lain kan.
Yang penting kita nanti uji metodologinya, uji samplingnya dan lain sebagainya.
Nah, yang kedua, ini saya boleh bertanya juga ya.
Boleh, boleh, boleh.
Nah, pernah nggak terpikir bahwa publik yang ditanya pun menyembunyikan jawaban sebenarnya?
Dan itulah yang sebenarnya menarik bagi kami.
Bahwa survei di satu sisi memenangkan.
Tapi kami tetap hati hati untuk melakukan gerakan termasuk soliditas dan sinergitas.
Dari seluruh relawan dan juga partai-partai politik.
Hari ini betul-betul meningkat di sisa terakhir ini.
Kami tidak terbuai, kami tidak terleha dan lain sebagainya.
Justru mengambil beberapa yang dianggap menurun, kita masuk ke sana.
Nah, itu Mas, apakah publik rakyat itu
Kalau tadi BPN mengatakan tidak terpotret histerianya.
Kalau sekarang TKN menanyakan bisakah mengungkap betul-betul jawaban dari sang responden?
Ya, itu memang bagian dari seninya dalam melakukan survei.
Bukan, artinya memang itu menjadi penting juga untuk diajarkan kepada pewawancara di lapangan.
Bagaimana misalnya melakukan probing istilahnya.
Kemudian tapi probing ini tidak boleh bias.
Memang kita kan persoalannya ada etika yang harus dijaga gitu ya.
Tidak boleh bias yang membuat nanti jawaban itu mengarah kepada sesuatu.
Nah, itu juga hati-hati.
Jadi kalau kita memaksa yang kemudian jawabannya itu akhirnya membuat jawaban tadi ya oke lah terserah dari responden.
Terserah dari surveyor. Nah, itu berbahaya.
Tapi memaksa responden untuk menjawab itu juga sesuatu yang keliru secara etik.
Makanya di dalam survei ada kolom khusus.
Undecided voter tadi, oh tidak mau menjawab, kolomnya itu TJ kalau kita tidak jawab, atau TT tidak tahu.
Nah, itu ada kolomnya di situ.
Oke, misalnya tidak jawab, sudah ditanya beberapa kali nggak jawab, ya sudah.
Tapi kemudian itu ada instrumen lain.
Kalau tidak jawab, kira-kira lebih condongnya ke mana?
Itu ada pertanyaannya.
Pertanyaan lanjutan.
Terus dibikin.
beranak ya pertanyaannya
Sehingga kita bisa mencoba menggali, oh ini arahnya lebih ke mana.
Nah, makanya kalau membaca hasil survei saya kira itu.

Persoalannya adalah kita kan selama ini membaca survei hanya, oh ini berapa angka elektabilitas.
Itu persoalan, pada variabelnya banyak sekali.
Karena memang itu yang lebih mudah untuk orang awam untuk mengetahui.
Ya itu mungkin begitu.
Tapi kan saya bilang tadi di belakang ini kan banyak.
Banyak aspek yang bisa dibaca gitu ya.
Tadi uji variabelnya dan segala macam untuk membuktikan validitas.
Nah, itu kan tidak diungkap.
Kenapa? Karena ya itu bukan sesuatu yang populer.
Dan siapa yang mau membaca itu secara lebih dalam gitu.
Tapi lembaga survei wajib menyediakan data itu.
kalau memang ada yang menggunakan data itu
kalau memang ada yang diminta
Kualitasnya sekarang kemudian dipertanyakan oleh bahkan oleh salah satu capres loh.
Ya, tadi kan dibilang punya survei internal juga, ya kan.
Artinya buat saya gitu, buat kami lembaga survei, ya surveinya sendiri sebagai sebuah instrumen itu masih dipakai kok oleh semua kandidat.
Begitu. Nah, pertanyaan Soal menyenangkan atau tidak.
Nah, saya kira kan lebih ke sana tadi gitu.
Lebih pada hasilnya seperti apa.
Nah, kita juga kepingin kalau bisa misalnya hasil survei internal masing masing, ayo aja dipublikasikan.
Ini siapa yang melaksanakan? Apakah dilaksanakan?
Dilaksanakan sendiri oleh tim misalnya, oleh partai kah, atau oleh lembaga yang lain.
Itu juga penting.
Biar kita juga bisa punya komparasi.
Begitu ya. Oke, secara internal surveinya seperti ini.
Metodologinya seperti apa?
Siapa yang melakukan gitu.
Nah, untuk itu berarti akan kembali kepada masing-masing lembaga survei.
Apakah mereka bersedia merilis identitas siapa yang membiayai atau tidak gitu?
Memang secara kode etik gitu ya.
Itu ada disclosure untuk itu.
Baiknya dibuka siapa yang membiayai.
Karena memang persoalannya ini bukan sesuatu yang murah.
Gitu ya, survei secara nasional itu membutuhkan biaya yang lumayan.
Tentu ada sponsor gitu.
Dan di dalam kode etik Wapor pun disebutkan bagaimana relasi antara lembaga survei dengan sponsor dan seterusnya.
Itu perlu diketahui.
Baik, baik. Terima kasih Bapak-bapak sudah bergabung malam hari ini, sudah berbincang.
Terima kasih, sangat menyenangkan. Dan.
Semoga dalam waktu dekat berarti Persepi kira-kira kapan akan mengeluarkan atau teman-teman yang bergabung dalam Persepi?
Biasanya kalau yang sudah-sudah 2014.
Ya biasanya kan bahkan di hari tenang pun kita bisa mengeluarkan survei.
Nah, persoalannya kan ada pasal yang masih mengganggu kita ini.
Kita lagi melakukan judicial review ke Mahkamah Konstitusi.
Terima kasih, terima kasih Mas Andi.
Kang Handi terima kasih banyak, Kang Maman terima kasih banyak.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.